Kita ke Bandung setelah diresmikan oleh Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Gorong-gorong sepanjang 140 meter sebagai solusi banjir di Jalan Pagarsih.
Dianggap belum efektif untuk mengatasi banjir.
Pemerintah Kota Bandung akan mengevaluasi kembali proyek tol air.
Yang menelan anggaran sebesar 11 miliar rupiah tersebut.
Warga RT 2 RW 7 Kelurahan Cibadak, Kelurahan Astana Anyar, Kota Bandung khawatir.
Ketika hujan deras mengguyur wilayah mereka.
Penyebabnya, air sungai Citepus yang berada di sekitar permukiman mereka.
Bisa meluap dan menyebabkan banjir.
Sejumlah warga menuding penyebab banjir adalah pembangunan tol air di bawah Jalan Pagarsih.
Pada masuk. Oke, sebelumnya memang sudah banjir kayak gini? Ya, sebelumnya banjir cuma sedikit, nggak masuk ke sini. Sekarang udah dikasih gorong-gorong di depan, jadi banjir semuanya ke sini, tamplok ke sini. Sebelum dibangun nggak banjir, udah dibangun jadi banjir ke sini.
Semuanya airnya tamplok ke sini.
Oh, banjir banget, cepat pisan naiknya airnya sampai segini nih.
Cepat pisan, jadi semua warga masuk rumah semua.
Kemasukan rumah banjir.
Mungkin dari pembangunan itu gorong-gorong masjid, gorong-gorong air di Pagarsih.
Masalah banjir di kawasan Jalan Pagarsih.
Seolah tidak ada akhir.
Padahal, gorong-gorong yang disebut tol air dibuat sebagai upaya normalisasi Sungai Citepus.
Meski Pemkot Bandung telah membuat saluran air di wilayah ini,
Nyatanya banjir masih tetap terjadi.
Pada Kamis 23 Februari lalu, banjir menerjang wilayah ini.
Dan hingga Jumat siang banjir masih tergenang.
Jika hujan mengguyur, debit air di Sungai Citepus ini
Hingga ke Jalan Pagarsih sampai tidak bisa dilalui oleh kendaraan.
Karena kondisinya menyerupai sungai.
Namun, pemerintah Kota Bandung menganggap gorong-gorong dapat mempercepat air surut.
Dibanding sebelum ada gorong-gorong.
Meski demikian, pemerintah Kota Bandung berjanji melakukan evaluasi keberadaan tol air.
Termasuk menghidupkan kembali sungai-sungai kecil di Kota Bandung.
Evaluasi menyeluruh, terus termasuk nanti lihat dulu evaluasi sekarang seperti apa.
Itu harus dilihat dulu, termasuk kita mengedukasi masyarakat.
Kenapa di Pasteur bisa berhasil, di Pagarsih agak tersendat, kita lihat.
Tol air merupakan gorong-gorong dengan lebar 5 meter dan tinggi 4 meter.
Yang dibangun untuk mengatasi banjir di Jalan Pagarsih.
Langkah ini patut diapresiasi.
Namun, selain perlu dievaluasi, edukasi kepada warga untuk tidak membuang sampah.
Dan limbah ke sungai juga dibutuhkan.
Itu memang salah satu penyelesaiannya.
Seperti itu, di samping juga sampah harus dibenahi.
Dan juga ada kemungkinan untuk mengalihkan sebagian air dari Citepus itu.
Ke Sungai Cikapundung ya, karena kadang-kadang lebih sering Sungai Cikapundung itu tidak banjir.
Jadi di Citepus dibuat saluran lain ke Sungai Cikapundung melalui Sungai.
Itu yang paling ideal itu di lokasinya daerah Paskal ya.
Stasiun Timur, kemudian Stasiun Barat.
Ya, itu pernah ada kajian di situ.
Selama ini, banjir Pagarsih tidak hanya disebabkan oleh penataan kota yang buruk.
Namun, banjir juga tergantung pada curah hujan di kawasan Bandung Utara.
Yang berdampak pada meluapnya Sungai Citepus.
Zayul Haq, Bandung.